Ibunda mulai menggila.
Aku harus menyadarkannya.
Rai, apa yang terjadi denganmu?
Ibunda, tolong sadarlah Ibunda.
Jangan seperti ini.
Jikalau ibunda seperti ini.
Ibunda akan melukai banyak orang, Ibunda.
Sebaiknya kita istirahat saja dulu di sini.
Yunda, sepertinya kita harus segera kembali ke gua.
Sebelum Raden Jagur Dipa mencari kita.
Benar nih, Mas.
Pasti sedang menunggu-nunggu.
Mereka tentu tidak bisa istirahat dengan tenang.
Baiklah kalau begitu.
Ternyata kalian lagi.
Kau akan mati di tanganku.
Kalaupun malaikat pencabut nyawa datang, belum tentu menjemput kami.
Bisa-bisa kalian duluan yang dijemput. Diam kau pendekar gendeng. Tapak bulu, cepat lakukan tugasmu.
Hahaha, biarkan saja mereka bermain. Kita juga bisa membuat permainan sendiri, Rara Santang.

Mari kita lihat seberapa besar kemampuanmu. Nyai, jangan sakit.